Sejak pukul 7.30 pagi, para peserta tur wisata ini sudah berkumpul di kawasan Cikini, Jakarta Pusat.
Tapi ada yang berbeda dengan tur wisata kali ini.
Untuk menyusuri rute dan tempat-tempat bersejarah yang akan dikunjungi, para peserta diwajibkan menggunakan sepeda.
Bersepeda kini mendadak menjadi gaya hidup sekaligus hobi baru bagi sebagian besar orang.
Dan hal inilah yang dimanfaatkan oleh pemandu wisata berlisensi di Walk in Beach Jakarta untuk membuat tur wisata sambil berolahraga sepeda.
Kawasan Cikini, Menteng, dan sekitarnya dipilih menjadi rute dalam tur wisata sepeda yang kali ini mengambil tema Hari Kemerdekaan Indonesia.
Para peserta diajak mengunjungi sejumlah tempat bersejarah sambil mendengarkan penjelasan yang diberikan oleh sang pemandu wisata.
Mulai dari kediaman pelukis besar Indonesia Raden Saleh, kawasan Masjid Istiqlal, Lapangan Banteng, Gedung Kunstkring, hingga ke Museum Perumusan Naskah Proklamasi.
Momentumnya kita pakai sekarang momentum bulan 8 adalah hari kemerdekaan.
Jadi kita mengitari daerah-daerah yang berhubungan dengan kemerdekaan Indonesia.
Lalu juga karena berjalan kaki itu lebih rentan orang untuk berdekatan, jadi kita memilih dengan metode cycling.
Kan sekarang juga banyak kan sudah punya, mulai pada beli sepeda sendiri, udah punya sepeda sendiri.
Jadi kita bisa lebih aman bersepeda dan juga bisa mengitari daerah yang lebih luas sampai ke Menteng, Lapangan Banteng juga sekitar 12 km.
Sejak pandemi COVID-19 melanda, tur wisata dengan bersepeda ini adalah kali pertama bagi Rico untuk mengadakan lagi tur wisata dengan bertatap muka secara langsung.
Sebelumnya, Rico yang merupakan seorang pemandu wisata berlisensi hanya bisa mengadakan tur wisata secara virtual.
Dan untuk tur wisata bersepeda ini, Rico membatasi jumlah peserta hingga maksimal 10 orang.
Tanggapan dari para peserta pun cukup positif.
Seru, seru banget, sambil bisa berolahraga sambil mendengarkan sejarah.
Sebenarnya saya kayak kita orang Jakarta kurang tahu kota sendiri kan, dengan ada tour ini ya bisa makin tahu lah.
Plus sambil olahraga juga mbak ya?
Ya, jadi sehat juga sekalian buat diet juga biar agak-agak kurus.
Untuk dapat merasakan serunya tur wisata sambil bersepeda selama 2,5 jam ini, peserta harus membayar sebesar Rp149.000 per orang.
Ini bisa jadi salah satu pilihan bagi Anda yang ingin berolahraga sambil berwisata.
Erlangga Wisnuaji, Warsa, Jakarta.